Sebuah minibus syarat penumpang terguling dan menghantam truk di jalur Pantura Kabupaten Probolinggo, Rabu sore.
Akibatnya belasan penumpang terluka parah. Sementara di Jombang, 9 anggota Paskibraka terluka setelah ditabrak truk saat menggelar latihan baris berbaris.
Beginilah kondisi minibus setelah menabrak truk di Jalan Pantura Desa Randupitu, Kecamatan Gending, Kabupaten Probolinggo.
Kerasnya benturan membuat bagian depan minibus ringsek.
Kecelakaan ini berawal saat minibus berpenumpang 18 orang melaju kencang saat melintasi di jalur Pantura.
Lantaran mengalami pecah ban depan, minibus kemudian hilang kendali dan langsung terguling ke sisi utara jalan.
Di saat bersamaan terdapat truk bermuatan ampas tahu di pinggir jalan. Tak pelak tabrakan pun tak terhindarkan.
Dari kecelakaan ini, seluruh penumpang berikut sopir minibus mengalami luka-luka.
Dan harus dirawat intensif di ruang instalasi gawat darurat Puskesmas Gending.
Sementara di Jombang, 9 anggota Paskibraka terluka setelah ditabrak truk dari belakang.
Saat menggelar latihan baris berbaris.
Satu di antaranya bahkan harus diamputasi kakinya akibat luka yang cukup parah.
Peristiwa ini berawal saat pasukan pengibar bendera sedang menggelar latihan baris berbaris di Jalan Raya Mojowarno, Jombang.
Saat melintas di lokasi kejadian, tiba-tiba truk bermuatan besi menabrak Paskibraka dari arah belakang.
Sang sopir sebenarnya sudah tahu kalau ada rombongan paskibra sedang latihan di jalan.
Namun karena matanya kelilipan, ia terlambat mengerem truk hingga langsung menabrak dan melindas salah.
Satu anggota Paskibra.
Saya sudah tahu, Mas. Sebenarnya memang saya sudah tahu. Ya itu mau tadi loh, mata saya itu pedih, Mas, saya dicek ini loh, Mas. Nggak tahu sudah di depan mata, Mas. Saya rem, kan ada bekasnya situ. Iya. Nah, saya rem, saya lihat, nabraknya anak jatuh semua itu kelihatan.
Petugas Satlantas Polres Jombang langsung mengamankan sang sopir truk ke Polsek Mojowarno untuk pemeriksaan lebih lanjut.